Gua ini penjahat kelas kakap.
Tapi gue paling jujur sedunia.
Gue gak perlu bohong.
Gak ada yang harus gue bohongin sama lo.
Sabar, tenang aja loh.
Lo gak perlu sakitin dia.
Lu gak perlu juga bunuh dia.
Lo bunuh siluman ular ini.
Eros menyimpan Mustika Sion itu di brankas ini.
Di dalam ini.
Tapi siluman ular.
Siluman ular yang udah ngebunuh bokap lo.
Bokap lo kan bokap gue juga ya kan.
Jadi sama-sama aja.
Jadi gue harap lu gak perlu.
Untuk balas dendam.
Karena dia udah gua hukum.
Gua hukum di dalam berangkas ini.
Dia nggak akan pernah bisa keluar.
Selain gua dan nyokap gua yang keluarin dia.
Lu jangan ngawur ya.
Kalau emang siluman ular ini.
Sudah membunuh bokap gua.
Gue yang akan bunuh itu.
Dengan tangan gue sendiri.
Sumpah gue gak yakin.
Kalau lu akan ngebunuh dia?
Lo mau tahu?
Siluman ular ini cantik banget, men.
Kalau ngeliat cewek-cewek cantik ya kan.
Gue yakin lu bakal jatuh cinta sama dia.
Buka brankas ini.
Buktikan sama gue.
Gue akan buktiin. Ya.
Nanti lo akan bunuh dia dengan cara.
Sebentar ya, Rama.
Punya rencana apa lagi dia?
Itu dia rumah Eros.
Kamu tetap di sini ya.
Jangan sampai harus ngeliat kamu ya.
Tugas nyokap gue udah.
Ancaman lo.
kan ada manusia yang gak punya hati sepertimu
Eh, jangan salah lo.
Gue orang paling jujur.
Gue orang yang paling jujur untuk berkata apa pun.
Karena lo harus menyaksikan momen-momen yang menarik.
Momen-momen yang lucu.
Rama, dia ada di sini.
Ambil.
Siapa dia? Oh.
Dia ini cuma pengawal siluman ular.
Denny gak ada apa-apanya.
Benar apa kata dia?
Gua ini penjahat kelas kakap.
Tapi gue paling jujur sedunia.
Gue gak perlu bohong.
Tenang aja loh.
Lo gak perlu sakitin dia.
Lu gak perlu juga bunuh dia.
Lo.
Bunuh siluman ular ini.
Lo harus menyaksikan dengan mata kepala lo sendiri.
Kematian siluman ular di tangan dia.
Lo akan mendapatkan.
Pertunjukan akan kita.
Mulai. Ya.
Aku
ya buat perempuan tyres
membuatkan rudeng dumal
pemaatannya ingatan itu
Itu adalah Putri Sinta.
Kamu tidak boleh membunuhnya.
Aku tidak membutuhkan mustika Sion.
Bebaskan ular itu sekarang.
Dan aku akan membebaskan Ines.
Sebentar lo mau mustikasion.
Kalau memang itu mau kamu.
Siluman ular ini.
Harus gua kembaliin ke pengawal.
Jadi gue harap lo sabar.
Lo gak usah takut.
Dia udah jinak sama gue soalnya.
Ya, gue.
Lo tau kan?
Selama Mustika Sion ada di tangan.
Gak ada seorang pun yang akan ngebunuh gua di dunia ini.
Hai bidadariku sayang, kenapa sih ha? Gak mau berubah wujud?
Padahal di sini ada yang pengen lihat kamu loh.
Singkirkan tangan kotormu dari putriku.
Kenapa lo biarin mereka pergi?
Mereka pasti bakal kembali lagi ke sini mencari gue seperti lo mencari Sinta.
Gak cinta sama lo. Gua tahu ya.
Tapi satu hal ya.
Gua akan paksa Sinta untuk menikah sama gua.
Gua mau ngancurin lo dan keluarga lo.